Polda Metro Jaya resmi menahan NID, penjual belangko KTP elektronik yang ditangkap beberapa hari lalu di Rajabasa, Lampung.
Dalam pemeriksaan awal, pelaku mengaku mencuri belangko itu dari orang tuanya yang bekerja sebagai pegawai Dukcapil.
Dalam pemeriksaan sementara, tersangka mengaku memiliki 3 akun media sosial untuk menjual belangko.
Dan mendapatkan belangko itu dengan cara mencuri dari orang tuanya yang bekerja sebagai pegawai Dukcapil.
Sementara itu penyidik di Ditreskrimsus Polda Metro Jaya juga melakukan penyelidikan KTP elektronik yang tercecer di Duren Sawit, Jakarta Timur.
Koordinasi dengan Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil juga terus dilakukan.
Di mana mereka akan mendatangi satu persatu alamat yang berada di dalam karung atau di dalam KTP itu.